Liga Basket Pelajar SMA terbesar di Indonesia Honda DBL musim 2022.
Resmi bergulir di DBL Arena, Surabaya, Jawa Timur, Kamis sore.
Tiga pertandingan digelar sebagai pembuka seri Jawa Timur.
Dan akan berlanjut ke 30 kota dan 22 provinsi lainnya hingga Maret 2023 mendatang.
Tiga pertandingan digelar sebagai pembuka musim baru Honda DBL 2022.
Yang berlangsung di DBL Arena Surabaya, Jawa Timur, Kamis sore.
Liga basket tingkat pelajar SMA terbesar di tanah air ini.
Resmi dibuka oleh Direktur Utama DBL Indonesia, Azrul Ananda.
Pada laga pembuka, tim putra SMA Negeri Puri 1 Mojokerto.
Berhasil mengalahkan lawannya SMA Negeri 9 Surabaya dengan skor 24.
Tim putra SMA Muhammadiyah 2 Surabaya juga menang 26-14 atas SMA Negeri 13 Surabaya.
Sementara tim putri SMA Negeri 20 Surabaya.
Harus mengakui keunggulan tim putri SMA Negeri 15 Surabaya dengan skor 21.
Honda DBL musim ini mempertandingkan 1.200 laga di 30 kota dan 22 provinsi.
Mulai dari Aceh hingga Papua dan akan berakhir di Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur pada Maret 2023 mendatang.
Azrul menyatakan sejak 18 tahun.
Bergulir, DBL Indonesia banyak menyumbang atlet PON hingga timnas basket. Anda kalau perhatikan ya, yang tim.
Putri yang paling kerasa ya, sebelum ada Honda DBL dulu itu kompetisi putri nyaris nggak ada, sehingga waktu
Kita ada akhirnya pada 2015, akhirnya Indonesia.
Meraih medali perak untuk putri ya. Dan itu.
Putra Putri dapat perak. Dan sebelum ada banyak naturalisasi dan lain-lain itu, mayoritas pemain timnas adalah pemain alumni dari sini. Kemudian kalau Anda nonton PON kemarin, hampir semua itu adalah alumni dari Honda DBL. Jadi sebenarnya gampang, kalau kita ngomong piramid, ini pangkal piramidnya.
Untuk seri Jawa Timur, musim ini akan diikuti 112 tim yang terbagi menjadi 69 tim putra dan 43 tim putri.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.